Nah, ini situasi terkini di dekat ruang garasi dari rumah kediaman Ferdy Sambo.
Kita lihat ada Bharada Richard Eliezer yang sedang memerankan adegan rekonstruksi selanjutnya.
Ini kalau kita lihat adegan rekonstruksinya adalah di halaman parkir rumah di Jalan Saguling.
Kita lihat Bharada Richard Eliezer sedang melakukan adegan rekonstruksi.
Ini adalah adegan saat berada di halaman parkir.
Ini adalah halaman parkir di rumah kediaman Ferdy Sambo.
Dan selanjutnya akan mengarah ke mobil.
Dilihat bahwa Bharada Richard Eliezer masuk ke dalam mobil dan melihat laci di dalam mobil.

ini adalah adegan saat perak mirip nah ini pada saat belakang blanca domos visual besar di kemaste dapat memusur semua roda tidak dimusul dan bmic bwm minum badan mie
Tersangka Bharada Richard Eliezer ini melihatkan senjata api yang tersimpan di dalam tas.
Di dalam mobil.
Ini senjata api yang diperlihatkan.
Senjata api yang dia bawa.
Ke dalam tas dari mobil.
Yang ada di depan rumah.
Tersangka Kuat Ma'ruf.
Yang sedang duduk.
Di depan rumah.
Ya, kita lihat adegan rekonstruksi selanjutnya.
Ada di depan rumah.
Dan memperlihatkan senjata api yang baru saja tadi dia bawa dari mobil dan setelah dimasukkan ke dalam sebuah tas hitam.